Sejak pagi, kapal perang KRI Teluk Banten dan KRI Hiu telah berlayar ke Pulau Sapeken.
Pulau ini terletak cukup jauh dari pulau besar terdekat, yaitu sekitar 200 km dari Pulau Bali dan 200 km dari Pulau Sumenep.
Padahal pulau berukuran 1 km persegi ini dihuni oleh kurang lebih 8.500 jiwa.
Fakta ini pula yang membuat TNI AL mengerahkan kapal perang untuk melakukan vaksinasi di pulau ini.
Kegiatan vaksinasi rencananya akan berlangsung selama 2 hari.
Dengan target 1.500 orang per hari. TNI AL juga menyerahkan berbagai bantuan seperti APD, masker, dan hand sanitizer.
Sengaja datang ke sini menggunakan dua KRI sekaligus, yaitu KRI Teluk Banten dan KRI Hiu.
Untuk melaksanakan serbuan vaksinasi, mensukseskan program pemerintah 2 juta vaksin per hari.
Herd immunity atau kekebalan komunal menjadi sangat penting di Pulau Sapeken.
Sebab apabila ada warga yang terpapar, maka akan sangat cepat menyebar di seluruh pulau.
Selain warga di pulau terpencil yang sulit dijangkau,
Mereka yang tinggal di pulau-pulau pesisir juga menjadi sasaran serbuan vaksinasi yang digelar TNI Angkatan Laut.
Ratusan warga di kawasan Marunda, Jakarta Utara mengantre di gedung Mako Pasmar.
Setidaknya ada lebih dari 1.500 orang yang akan menerima vaksin Sinovac di tempat ini.
Meski demikian, proses vaksinasi berjalan cepat dan lancar.
Kalau kendala sakit sih enggak, Pak.
Cuman karena ada kemauan sekarang, baru sekarang dan ada waktu sekarang.
Pemberian vaksin bagi masyarakat pesisir ini dilakukan sebagai bagian dari program 1 juta vaksin sehari.
Sejak 23 Juni lalu, TNI AL telah melakukan vaksinasi terhadap lebih dari 179 ribu orang.
Termasuk di pulau-pulau yang masyarakatnya sedikit.
Kita jemput seperti kemarin di Lampung, di NTT, kemudian di Nunukan.
Kemudian yang di Pulau Seribu yang penduduknya banyak.
Kita datangi menggunakan KRI.
Vaksinasi merupakan salah satu upaya pemerintah memerangi COVID-19.
Namun usai divaksin bukan berarti kebal terhadap penyakit COVID-19.
Protokol kesehatan yang ketat masih tetap harus dijalankan dengan baik.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.